Menurutku, Kanda tidak usah meragukan Yunda Subanglarang.
Aku yakin Yunda Subanglarang sangat mencintai Kanda.
Tapi yang perlu Kanda pikirkan adalah.
Guru Sancang Lodaya yang masih memendam perasaan pada Yunda Subanglarang.
Kenapa sikap Kakanda belakangan ini berubah?
Apakah ada yang salah denganku?
Apa yang sebenarnya terjadi?
Guru bisa menyembunyikan masalah ini pada semua orang.
Tapi tidak denganku, Kanda.
Yang menceritakan ini kepadamu.
Aku mendesak guru.
Untuk menceritakan semuanya.
Dan guru bersedia menceritakan bahwa dia memang masih menyimpan perasaan pada Yunda Subanglarang.
Apa yang Kakanda lakukan?
Dia tidak menjenguk keadaan putranya Walang Sungsang.
Tapi malah bertemu berduaan dengan Rai Kenting Manik.
Sejauh mana Kakang Sancang Lodaya masih mencintai Dinda Subanglarang?
Kanda, apakah Kanda tidak melihat sampai hari ini Guru Sancang Lodaya masih belum saja menikah?
Tidak ada satu orang pun yang menarik perhatiannya.
Karena seluruh cinta.
Hanya pada Yunda Subanglarang.
Jagat Dewa Batara.
Kenapa aku baru menyadari hal ini?
Belasan tahun berlalu sejak kami menikah.
Dan Kakang Sancang Lodaya masih terus bertahan hidup menyendiri.
Bukankah jika dia mau, ada begitu banyak orang yang bersedia untuk menjadi pendampingnya?
Kanda, menurutku Kanda tidak usah meragukan Yunda Subanglarang.
Aku yakin Yunda Subanglarang sangat mencintai Kanda.
Tapi yang perlu Kanda pikirkan adalah Guru Sancang Lodaya.
Yang masih memendam perasaan pada Yunda Subanglarang.
Bisa saja guru mengikuti sayembara pemilihan Senopati.
Untuk lebih dekat dengan Yunda Subanglarang.
Benarkah itu yang diinginkan Kakang Sancang Lodaya yang sebenarnya?
Aduh, ieu mah.
saya tidak rasa yang bisa diikuti
Kabur.

ya itu bu
Tidak perlu dikejar.
Lebih baik sekarang kita melanjutkan perjalanan kita.
Sebelum ada halangan yang lain.
Tampaknya Kanda Prabu sudah mulai termakan ucapanku.
Aku harus terus menyebarkan bibit-bibit ketidakpercayaan Kanda Prabu kepada Yunda maupun Guru.
Dengan begitu, bukan hanya tahta yang akan dengan mudah turun kepada putraku Surawisesa.
Aku juga akan menjadi satu-satunya permaisuri di istana Pajajaran ini.
Kanda, Kanda jangan bersedih.
Jika Kanda bersedih, Kanda tidak bisa memikirkan seluruh rakyat Pajajaran.
Apalagi sekarang rakyat sedang terpecah belah.
Kandalah satu-satunya yang bisa menyatukan mereka.
Kanda, aku mohon.
Dalam hal ini, Kanda jangan menyalahkan Yunda.
Dia tidak bersalah sama sekali.
Kanda tidak perlu ragu pada Yunda.
Bukankah selama belasan tahun Yunda tidak pernah mengkhianati cinta Kanda?
Kesetiaan Yunda sangat teruji.
Bahkan pada saat Kanda memutuskan menikah denganku.
Yunda sama sekali tidak kecewa.
Perempuan mana pun pasti berontak.
Jika suaminya menikah lagi dengan orang lain.
Tapi tidak dengan Yunda.
Bahkan dia memperlakukan aku dengan baik.
Menganggapku seperti adiknya sendiri.
Bukan seperti madunya.
Tidak usah kau bahas lagi masalah ini.
Sekarang kembalilah ke Wisma.
Aku.
jangan lupa untuk melihat laman fb ys
Aku
Kanda Prabu sudah semakin meragukan.
Akan semakin menarik.
Perempuan mana pun pasti berontak.
Jika suaminya menikah lagi dengan orang lain.
Apa yang harus aku lakukan?
Masalah ini demikian pelik.
Aku tidak boleh salah bertindak.
Aku bersemedi saja.
Aku tahu kau berada di situ.
Dan aku tahu.
Hatimu sekarang sedang dibakar rasa cemburu.
Aku tidak bisa memungkiri bahwa aku sangat cemburu melihat kedekatan.
Dengan Rai Kentring Manik.
Di saat putraku sedang terbaring sakit.
Dan aku membutuhkan dukungannya.
Kakanda malah lebih memperhatikan Rai Kentring Manik.
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.